Selamat pagi pemirsa, Indonesia Forward.
Kali ini akan mengangkat tema atlet muda siap tanding.
Bersama saya Frida Litwina.
Dalam dunia olahraga Indonesia.
Bagaimana meningkatkan skill atlet Indonesia.
Sekaligus juga meningkatkan imunitas masyarakat saat pandemi COVID-19 ini.
Telah hadir bersama kita via Zoom.
Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia.
Bapak Zainuddin Amali.
Selamat pagi Pak Zainuddin.
Selamat pagi, Frida.
Pak, pandemi COVID-19 masih belum juga berakhir.
Bagaimana cara Kemenpora untuk hadir dan memastikan
Bahwa ada di tengah masyarakat saat sekarang ini?
Ya, pandemi kita belum tahu kapan akan berakhir.
Maka satu-satunya cara untuk kita bisa menghindar dari virus ini adalah dengan disiplin.
Pakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan.
Tetapi jangan lupa kita harus olahraga.
Di situlah kehadiran Kemenpora.
Baik buat olahraga masyarakat maupun olahraga untuk prestasi.
Nah, Kemenpora sejak awal pandemi.
Sudah mengintrodusir berbagai tutorial.
Baik yang mereka sedang stay at home.
Atau yang kemudian ingin olahraga.
Tetapi tidak mungkin karena di luar.
Ancaman bahaya pandeminya masih sangat kuat.
Maka kami membuat berbagai tutorial.
Baik untuk yang anak anak muda kita.
Atlet yang sudah masuk di dalam atlet atlet prestasi.
Bahkan tutorial untuk menjaga kebugaran para lansia.
Jadi itu Kemenpora punya tanggung jawab.
Untuk mengajak masyarakat supaya tetap bergerak secara fisik.
Supaya dia bugar, dan kalau dia bugar maka daya tahan tubuh atau imunnya akan meningkat.
Itu yang kami lakukan.
Alhamdulillah mendapatkan sambutan yang luar biasa.
Respon masyarakat yang luar biasa.
Ketika kami menyampaikan program-program ini di tengah-tengah masyarakat.
Jadi tinggal terserah masyarakat memilih yang mana.
Bagi yang usia muda ada tutorialnya.
Kemudian ada yang atlet-atlet berprestasi juga ada tutorialnya.
Kemudian bahkan untuk yang lansia juga ada tutorialnya.
Bisa dilihat di Instagram, di YouTube, di Kemenpora dan lain sebagainya.
Berbagai media sosial itu bisa diakses, Frida.
Oke, nah Pak Zainudin, salah satu cabang olahraga yang sangat populer di tengah masyarakat sepak bola.
Pertandingan bola saat ini masih tertunda.
Bagaimana kemudian Kemenpora tetap memotivasi para atlet, khususnya atlet usia muda?
Memang sekarang ini kompetisi Liga 1, Liga 2 masih belum bisa bergulir.
Dan itu menjadi kewenangan dari federasi, yakni PSSI dan pengelola PT LIB.
Tetapi kami tentu dalam area yang lain tetap bisa mendorong masyarakat untuk khususnya yang gemar dengan sepak bola.
Melalui WAH atau workout at home.
Video tutorial ini menyangkut teknik-teknik dasar tentang sepak bola.
Untuk para atlet sepak bola usia muda khususnya.
Dan tips-tips khusus untuk atlet yang memang sudah menjalani latihan-latihan tetapi karena terkendala oleh wabah COVID ini.
Nah, itu bisa dilihat dengan program WAH atau Workout at Home itu.
Itu bisa kita ikuti itu dan saya kira itu bisa menjadi panduan buat anak-anak muda kita yang gemar bermain bola.
Yang punya kerinduan terhadap pertandingan-pertandingan atau kompetisi sepak bola yang sampai hari ini belum bisa kita saksikan, khususnya untuk yang dalam negeri.
Bisakah kemudian masyarakat
Umum Pak, bukan hanya usia muda nih.
Workout-workout tutorial yang ada di
Pastilah, kan itu kita.
Buat untuk umum, tetapi.
Bagi yang memang benar-benar.
Di sepak bola.
Ada pengetahuan-pengetahuan dasar.
Karena memang itu panduannya.
Untuk panduan dasar.
Pak Zainuddin, apakah kemudian ada tip khusus?
Atlet usia muda untuk meningkatkan.
Skill olahraga sepak bola melalui
Contohnya seperti apa mungkin?
Dasar itu bagaimana.
Heading dengan kepala.
Kita menggunakan keterampilan kaki.
Kiri dan kanan itu ada.
Ada semua itu, bisa dilihat itu.
Pak Ihsanuddin, kita mau bicara
Mengenai Haornas.
Yang temanya yaitu.
Dan juga sport tourism.
Sport Industry yang dilaksanakan bulan lalu.
Menurut Bapak bagaimana pemanfaatan
Sport Science untuk cabang olahraga sepak bola.
Kalau mau berprestasi.
Maka dia harus didampingi oleh
Khususnya untuk sepak bola.
Membuat pelatih itu.
Bisa mengetahui ini.
Si pemain ini.
Cocoknya di sebelah mana.
Cocoknya di posisi apa.
Kemudian bagaimana tentang kemampuan.
Dia menghirup oksigen atau
Dan berbagai ukuran-ukuran secara
Sangat bermanfaat untuk.
Khususnya olahraga sepak bola.
Dan olahraga pada umumnya.
Panduan untuk berbagai macam.
Olahraga sekarang ini.
Sudah tidak bisa dihindarkan.
Olahraga apa saja, mau sebut.
Olahraga tenis, renang.
Golf dan lain sebagainya.
Itu butuh panduan.
Sport science. Kalau kita asal-asalan.
Nah, pasti tidak akan.
Itulah sebabnya kenapa.
Kami dalam grand design olahraga.
Yang kami lahirkan dalam rangka.
Mendorong satu tema tentang sport science.
Di samping sport tourism dan
Nah, Pak Sainuddin, menurut Anda
Kendala terbesar apakah?
Yang kemudian dihadapi dalam pemanfaatan
Sport science ini untuk olahraga sepak bola?
Adalah membangun kesadaran kita.
Maju olahraganya itu.
Sudah menggunakan sport science.
Sejak pembinaan usia dini.
Nah, kita belum.
Pembinaan prestasi olahraga.
Sudah tahun 80-an kita ini.
Tetapi sampai hari ini itu belum.
Utama untuk prestasi.
Nah, yang kalau ditanya tadi.
Membangkitkan kesadaran semua.
Stakeholder olahraga tentang.
Prestasi bisa kita ukur.
Kemampuan atlet bisa kita ukur.
Yang kita tetapkan.
Latihannya juga bisa.
Terpantau dengan baik.
Supaya semua stakeholder.
Sekarang kita gunakan sport science.
Utama untuk peningkatan.
Sebelum digunakan sport science itu.
Mungkin masyarakat juga perlu tahu dulu, Pak.
Sport science itu apa dan
Mungkin perlu tahu sport science.
Nah, bagaimana kemudian cara
Atau upaya yang dilakukan oleh Kemenpora.
Sport science ini di tengah-tengah masyarakat?
Mensosialisasikan dari hal-hal yang sederhana.
Kan ukuran-ukuran sport science yang sederhana.
Itu misalnya kita mengukur.
Kebugaran seseorang itu.
Dia harus minimal.
Dengan 7.000 langkah.
Oke, dengan
Langkah itu berarti menjadi ukuran.
Nah, kemudian kita lihat, kita kaitkan dengan
Orang Indonesia itu sekitar tiga.
Berarti kan sangat kurang.
Nah, itu ukuran yang
Sederhana saja. Dan sekarang.
Alatnya itu ada banyak.
Sangat murah saja.
Mengukur berapa langkah kita.
Ini Frida, mengukur.
Jarak dan lain sebagainya.
Jarak seperti ini kita gunakan apa?
Dan lain sebagainya. Itu.
Jadi contohnya pada umumnya.
Masyarakat Indonesia ini masih kurang jalan ya.
Pak Zainuddin ya.
Bagaimana kontribusi cabang olahraga?
Untuk dapat meningkatkan sport tourism.
Dan juga sport industry.
Ya, sepak bola sekarang ini sudah.
Kerja di industri, di mana pun negara.
Mana pun, bahkan di tempat kita.
Ya, industri sepak bola.
Itu dari hulu sampai hilir.
Hulunya itu adalah.
Yang digunakan oleh setiap.
Di hilirnya itu juga.
Ada industri-industri kecil, UMKM.
Yang bisa berpartisipasi dalam.
Baik kejuaraan turnamen.
Maupun kompetisi sepak bola.
Nah, di samping itu juga.
Sepak bola sekarang ini sedang.
Sudah menjadi tontonan.
Kalau dia baik, dia menarik.
Orang datang untuk menonton.
Banyak masyarakat kita.
Yang pergi ke luar negeri.
Dan lain sebagainya. Coba.
Bisa dibayangkan berapa yang.
Biayai untuk itu.
Nah, sekarang ini harus kita balik.
Kita balik supaya.
Tujuan wisata olahraga.
Sarana olahraga bukan hanya.
Sepak bola itu sangat tersedia.
Di tempat kita. Thailand.
Negara tetangga kita.
Sekarang ini devisa.
Besarnya adalah dari
Sport tourism. Dia satu paket.
Kemenpora ini juga sudah mengadakan.
Parekraf dan Kemen.
Perindag bulan September lalu sebagai
Untuk meningkatkan sport tourism dan juga.
Sport industry. Boleh Pak.
Zainuddin jelaskan mungkin.
Kegiatan apa aja yang akan dilakukan?
Bersama dengan kedua kementerian tersebut?
Tentu kita akan mendorong.
Yang berkaitan dengan kegiatan.
Olahraga untuk kita.
Oleh pelatih, oleh atlet. Tetapi
Memang kita ada.
Kendala tentang sertifikasi.
Jadi memang itu yang harus kita.
Kerja keras sehingga.
Di dalam negeri.
Mendapatkan sertifikat secara
Internasional. Nah, tetapi
Ada juga yang saya kira harus.
Cukup dengan lokal.
Itu kan bisa dengan.
SNI saja sudah.
Bisa. Nah, kemudian.
Peralatan-peralatan yang lain.
Seperti meja tenis.
Sepak bola dan lain sebagainya.
Itu dari sisi industrinya. Itu yang kita akan.
Dorong biar Kementerian.
Kepada para stakeholder.
Olahraga itu. Kemudian dengan
Pariwisata, banyak hal yang kita akan
Dorong dengan pariwisata.
Punya alam yang luar biasa.
Sungai, dan lain sebagainya.
Untuk hiking, untuk.
Apa namanya, untuk diving.
Untuk panjat tebing dan lain sebagainya.
Dorong dengan pariwisata.
Dan itu menjadi bagian kerjasama kita.
Yang lain misalnya.
Ini Frida, Thailand.
Sekali lagi, dia mempromosikan.
Untuk orang main golf di Thailand.
Itu satu paket, tiketnya.
Bagus-bagus di Indonesia, lapangan golf.
Itu juga menjadi.
Industri pariwisata kita.
Ini yang kita.
Akan kerjasamakan sehingga.
Orang luar itu tahu bahwa.
Indonesia juga punya.
Orang untuk berwisata.
Dan dengan alam Indonesia yang
Sangat bagus, mungkin juga bisa dipaketkan.
Dengan jalan-jalan atau hiking.
Dan juga bersepeda ya Pak Zainuddin ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan.
Kembali setelah jeda berikut masih.
Perbincangan dengan Menpora Zainuddin.
Amali sesaat lagi.
Kembali bersama Menteri Pemuda dan
Olahraga RI Bapak Zainuddin Amali.
Kita langsung lanjutkan perbincangan dengan Pak
Zainuddin. Pak, Indonesia.
Penduduk. Dan melihat angka ini,
Sudah seharusnya kita juga memiliki.
Begitu banyak atlet sepak bola yang berbakat.
Nah, menurut Pak Zainuddin,
Apa tantangan terbesar kita yang
Saat ini sehingga masih belum.
Menjadi macan Asia dalam prestasi.
Kita melihat berapa talenta yang kita bisa dapatkan dari 270 juta jiwa itu sangat sedikit. Sangat sedikit. Untuk menjaring talenta atau bibit-bibit, itu kita butuh ribuan. Kita butuh ribuan. Apakah itu kita punya sekarang ini? Kita belum punya. Karena apa? Karena pembinaan berjenjang kita itu tidak jalan. Harusnya kalau kita mau mencari bibit untuk menjadi pemain tim nasional, kita sudah pantau mereka sejak usia 6 tahun. Pemantauan kita bukan pada saat
banyak sekolah sekolah sepabola kita
Yang lemah kita tentu kuatkan. Nah, hal-hal seperti ini bisa kita lakukan kalau terdesain dengan baik. Banyak sekolah-sekolah sepak bola kita yang tumbuh di mana-mana.
Dari situ mau ke mananya.
Juga tidak jelas.
Kami di Kemenpora punya.
PPLP di berbagai daerah.
Kemudian juga ada.
SKO yang kita kenal.
Dengan SKO Ragunan yang sekarang.
Sudah pindah ke Cibubur.
Juga ujungnya selalu.
Ini mau didorong ke mana?
Sebenarnya bagus. Sekarang misalnya.
Saya beri contoh, hasil dari SKO.
Itu main di klub.
Witan Suleman yang kemarin.
Menjadi tulang punggung.
Itu hasil-hasil dari pembinaan.
Dapatnya dia sudah.
Masuk SMP, sudah masuk SMA.
Dari awal kita tidak bisa ikuti rekodnya.
Anak ini. Nah.
Bakat luar biasa.
Yang banyak yang tersebar di.
Seluruh Indonesia. Nah, sekarang kami
Membuat grand design itu.
Apalagi kita khusus untuk sepak bola ini.
Tentang percepatan pembangunan.
Sepak bola nasional.
Nah, ini harus kita lakukan.
Hal seperti itu, kemudian klub-klub.
Profesional juga harus punya tanggung.
Jawab untuk pembinaan.
Juniornya, ada akademi.
Sepak bolanya seperti yang di luar negeri.
Itu. Jadi kalau itu.
Terprogram dengan baik.
Secara sistematis dan
Dikerjakan secara bersama-sama.
Saya yakin satu saat kita
Tangguh, jangankan cuma.
Asia, dia juga bisa bicara di tingkat.
Dunia seperti Korea.
Jepang, dan negara negara lainnya.
Sekarang saja baru.
Dipoles sedikit oleh pelatih Sintayong.
Kita sudah bisa bagaimana.
Anak-anak kita yang sekarang sedang ada di Kroasia.
Sudah bisa mengalahkan.
Belum bisa menjadi ukuran.
Mereka sudah mulai kelihatan.
Karena apa? Penanganannya.
Bagus. Nah, ini penanganan.
Sudah di tengah. Coba bayangkan.
Bagaimana kita tangani kalau sejak
Di hulunya sejak mereka.
Masih usia-usia dini. Nah, itu.
Yang Kemenpora sedang.
Sedang kita sosialisasikan.
Satu grand design tentang.
Pembinaan olahraga kita termasuk.
Di dalamnya adalah sepak bola.
Ya, dengan grand design tersebut apakah
Aman untuk mengatakan bahwa kemudian visi
Dari Kemenpora ini adalah untuk
Tidak hanya menjadi macan Asia ya Pak ya, tapi
Juga macan internasional dan macan.
Dunia. Iya dong.
Kita targetnya harus.
Untuk sepak bola.
Harus masuk di Piala Dunia.
Sekarang kita sudah menjadi.
Apa namanya, tuan rumah FIFA.
Itu untuk usia 19.
Tetapi untuk seniornya, kita ini sekarang.
Di peringkat jauh di bawah.
Ya, itu yang harus kita kejar.
Kita harus kejar dengan pembinaan yang
Tadi kan ukuran prestasi itu kalau.
Untuk cabang-cabang olahraga.
Olimpiade. Kemudian sepak bola bagaimana?
Piala Dunianya, senior maksud saya ya.
Nah, kalau itu bisa dan menjadi target.
Kita bisa, asal kita mempunyai program.
Yang bagus, sistematis, pembinaan dari.
Usia dini dan serius, bukan kemudian.
Ganti datang menteri, kemudian kita ganti.
Lagi kebijakannya dan lain sebagainya.
Itu akan kacau kita. Baik.
Oleh karena itu kita akan buat grand.
Desain yang siapa pun menterinya akan.
Baik, pemirsa, bagaimana kesiapan atlet
Sepak bola Indonesia jelang Piala Dunia.
U20, apa gebrakan dari Kemenpora? Kita
Akan dengarkan sesaat lagi di Indonesia.
Forward masih bersama Bapak Zainuddin.
Masih di Indonesia Forward bersama Menpora.
Bapak Zainuddin Amali. Pak Zainuddin sebagai
Ketua Panitia Penyelenggara World Cup.
Bagaimana Bapak melihat kesiapan tempat
Penyelenggaraan dan juga pemerintah daerah.
Maksud saya World Cup U20. Oke, tentu.
Tanggung jawab saya sebagai ketua panitia.
FIFA World Cup Under 20 tahun 2021 yang.
Akan datang, memastikan bahwa kesiapan.
Kita sebagai tuan rumah benar-benar siap.
Sesuai dengan standar yang sudah.
Dipersyaratkan oleh FIFA. Misalnya.
Tentang venue atau kesiapan tempat tempat.
Bertanding dan tempat tempat untuk.
Pelatihan yang nanti akan berada di
Klaster atau 6 kota.
Klaster Jakarta, kemudian Surabaya, Solo,
Bandung, Palembang, dan Bali. Nah, ini saya.
Bekerjasama dengan Kementerian PUPR.
Karena mereka yang bertanggung jawab terhadap.
Pembangunan fasilitas venue dan.
Pendukungnya. Kita hanya ingin memastikan.
Bahwa itu bisa siap sebelum.
Pertandingan dimulai atau sesuai dengan.
Persyaratan FIFA pada saat uji coba.
Nah, semangat pemerintah daerah di
Tempat ini luar biasa, baik kota maupun.
Provinsinya yang kami dapatkan.
Komitmennya, mereka sangat antusias.
Sangat bersiap bahkan.
Mengucurkan dana dari APBD-nya.
Samping tentu ada dana dari pemerintah pusat.
Menggembirakan partisipasi dari pemerintah.
Daerah untuk membuat lapangan, kemudian.
Mengedukasi masyarakatnya supaya.
Orang datang ke tempat kita nyaman, dia.
Tidak terganggu, dia enak untuk bertanding.
Nah, karena ini under 20, pasti mereka.
juga bawa keluarga bawa juga para para pemerintah dan juga para pemerintah
Bawa juga para pendukung. Nah ini.
Kita minta kepada
Pemerintah daerah supaya ini mereka.
Itu Frida yang kita siapkan. Baik. Dan.
Koordinasi terus dengan FIFA tentunya.
Nah, dampak konkret apa yang kemudian
Diharapkan oleh pemerintah bagi
Masyarakat luas maupun talenta sepak.
Bola usia muda. Dengan diadakannya World Cup
u dua puluh ini pak
Ini Pak?
Oke, tentu yang pertama adalah dampaknya.
Memberi, karena ini kan akan disiarkan di
Berbagai siaran ke berbagai.
Belahan dunia. Kita ingin menunjukkan.
Bahwa Indonesia ini negara yang nyaman.
Negara yang aman untuk dikunjungi, enak.
Orang bisa enjoy di sini dengan.
Penyiapan dan hospitality yang kita.
Siapkan sebagai tuan rumah dengan sebaik.
Baiknya. Itu target yang pertama.
Sehingga orang bisa mengenal bagaimana.
Indonesia siap untuk menjadi pelaksana.
Seperti Asian Games dan ASEAN Para Games.
Yang baru saja kita lakukan. Karena kita
Berniat untuk menjadi tuan rumah tahun 2030.

Atmosfer pertandingan tentu akan membuat.
Gairah di dalam negeri bagaimana anak-anak.
Kita bisa bersemangat untuk berlatih sepak bola.
dan kita bisa menemukan talenta talenta untuk dapat mencapai pekerjaan yang bisa diberikan oleh pemerintah indonesia
Tim nasional kita.
Pak, kemudian apa yang akan dilakukan Kemenpora ke depannya?
Sebagai mobilisator pembinaan atlet sepak bola usia muda?
Ya, kita ada banyak program ya.
Di dalam Kemenpora.
Baik yang sudah jalan maupun panduan dari Inpres nomor 3 itu sendiri.
Kalau yang sudah jalan.
Kita punya PPLP seperti yang saya sampaikan tadi.
Di situ ada sepak bola, kemudian ada SKO-nya.
Dan kita melakukan pembinaan di usia dini.
Itu program yang sudah existing.
Yang sudah jalan di kita.
Nah, kemudian apa yang kita akan juga lakukan.
Dengan berbagai program-program yang itu.
Kita akan berkeinginan untuk memulai melakukan liga pelajar.
Ini yang dulunya sempat ada dalam bentuk turnamen.
Kita akan bekerja sama tentu dengan kementerian.
Dalam Negeri, Kementerian Pendidikan.
Kementerian PMK, Kemenko PMK.
Dan berbagai stakeholder.
Karena itu menjadi tempat untuk ajang.
Bisa melihat bagaimana talenta itu bisa kita dapatkan.
Dengan kompetisi yang teratur secara reguler di tingkat pelajarnya.
Kita akan segera gulirkan itu.
Terakhir Pak, apakah ada kanal khusus?
Yang membedakan antara wah yang disebutkan tadi di segmen pertama.
Untuk para atlet muda dengan anak-anak yang suka olahraga.
Seperti untuk anak di rentang usia 12 hingga 16 tahun misalnya.
Ya, tentu secara umum tidak terlalu terlihat pembedaannya ya.
Tetapi bagi mereka yang sudah terbiasa untuk olahraga.
Kemudian pada saat dia harus menghadapi pandemi ini.
Dan dia harus berada di rumah dan lain sebagainya.
Maka ini panduan melalui WAH ini.
Sangat berarti, sangat berasa buat mereka.
Nah, bagi masyarakat umumnya.
Atau anak-anak yang berusia 12 sampai 16 tahun.
Yang sekarang yang saya sampaikan untuk pembinaan junior kita.
Itu juga bisa mereka jadikan sebagai panduan.
Bagaimana berolahraga dengan benar.
Karena walaupun olahraga itu tujuannya untuk kebugaran.
Tetapi kalau dia dilakukan dengan tidak benar.
Maka bukan kebugaran, bukan apalagi bukan prestasi yang didapatkan.
Dia malah akan cedera dan lain sebagainya.
Itulah pentingnya panduan-panduan atau tutorial yang di dalam wah itu.
Jadi itu bagi yang sudah terbiasa sehari harinya dia berolahraga.
Ini sangat membantu dia.
Dan bagi yang umum, yang biasa-biasa saja,
Ini menjadi panduan supaya dia tidak cedera.
Dia tidak mengalami hal hal yang tidak baik akibat olahraganya yang tidak teratur.
Pak Zainuddin, terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Semoga sepak bola Indonesia makin maju.
Dan pemirsa, demikian Indonesia Forward bersama Menpora Zainuddin Amali.
Saya Frida Litwina undur diri, sampai jumpa.